Sebelumnya saya mau minta maaf pada kakek. Maksud saya kemari ingin menyampaikan.
Sampaikan bahwa saya tidak jadi bertunangan dengan Nadia. Ada kemungkinan mobil Aditya adalah salah satu dari mobil-mobil yang
Kamu yang bengong melulu.
Saya cuma mengkhawatirkan Aditya.
Kamu sholat dulu.
Supaya pikiran kamu gak ke mana-mana.
Saya bawa perlengkapan buat besok.
Kamu tuh betul.
Nganterin Aditya sampai ke jalan tol.
Kamu gak bohong kan sama ibu?
Ibu pikir Ari bohong sama ibu?
Aduh, ibu ini aneh-aneh aja.
Ya enggak lah, Bu.
Tadi semuanya baik-baik aja kan?
Nggak ada yang aneh.

dia tuh malahan ngajak ke jakarta
Dia itu senang banget dianterin sama aku. Nah, dia tuh malahan ngajak ke Jakarta. Tapi aku bilang ini,
Kalau aku ikut ke Jakarta.
Siapa?
Nanti yang ngurus pertunangan kalian.
Terus dia bilang,
Dia belum telepon saya, Kak.
Kenapa lu yang nggak telepon dia?
Teleponnya nggak bisa dihubungin.
Ya, telepon rumahnya lah, Sas.
Saya nggak punya telepon rumahnya.
Lu nggak punya telepon rumahnya?
Kalau terjadi sesuatu sama dia.
Lu mau cari informasi ke mana? Coba.
Jangan bicara seperti itu.
Perjalanan ke Jakarta itu jauh, Sas.
Ntar kalau terjadi sesuatu sama dia,
Kalau dia ada apa-apa di jalan?
Kalau sampai dia.
Jangan bicara seperti itu lagi.
Aditya baik-baik aja.
Eh, Mbak Nadia.
Ini habis beli perlengkapan.
Kan besok Nadia mau tunangan.
Terima kasih, Mas.
Orang sini juga, tapi kebetulan.
Dia baru datang dari luar.
Oh, anak muda yang tinggal dekat sungai itu ya?
Mas Noto kenal sama dia?
Dia langganan di sini.
Dia sering kemari membeli wine dan rokok.
Dia ngerokok aja enggak, apalagi minum.
Baru kemarin dia beli bir 2 kerat.
Mungkin itu buat teman-temannya, Nat.
Kayaknya kerepotan ya, Mbak.
Mari saya bantuin bawain, Mbak.
Mobilnya di mana, Mbak?
Di sebelah.
Sudah saya bilang jangan judi dan mabuk di sini.
Setiap hari mereka kemari.
Selalu bikin onar.
Kalau siang mereka minta-minta uang.
Kalau sudah punya uang.
Mereka kemari untuk main judi, mabuk.
Barang-barangnya biar tolong si mesin aja deh, Mas.
Nanti biar saya masuk.
Saya permisi, Mbak.
Sekarang siapa yang bisa mengisi soal akan kakak kasih permen.
Anak-anak itu mirip banget sama anak-anak yang ada di tempatnya Robin.
Aku yakin banget.
Sepertinya orang tadi mengenal kita.
Wah, kalau sampai Bang Robin tahu, habis deh kita.
Kalau gitu, yuk kita ke rumah Bang Robin.
Mas, saya mau ketemu tamu yang namanya Pak Alam.
Katanya dia lagi meeting di sini.
Oh, mungkin sedang ada dalam sana.
Makasih. Bagus. Sesuai rencana kita.
Kakak ingetin sekali lagi.
Lakukan sesuai yang kakak perintahkan.
Selamat siang, Pak Alam.
Julia, selamat siang.
Kalau gitu kami permisi, Pak.
Baik, baik. Selamat siang.
Kami permisi, Bu.
Mari silakan. Silakan duduk, Bu Julia.
Baik, Bu, terima kasih.
Kita berdua datang kemari, khususnya saya.
Mau meminta maaf atas kelakuan adik saya.
Saya tahu itu satu kesalahan dan saya rasa saya perlu menjelaskan.
Jadi begini, hubungan saya dengan Imam adalah hubungan yang sangat pribadi.
Yang tidak seharusnya dicampur adukan ke masalah pekerjaan.
Jadi kami berdua datang untuk meminta maaf.
Dan saya berjanji masalah ini tidak akan terulang lagi.
Dan saya punya sesuatu untuk Bapak.
Tidak perlu seperti ini, Pak Sultan.
Nggak apa-apa kok, Pak.
Sebenarnya masalah itu sudah saya lupakan, Pak Sultan.
Oh ya, Bu Julia, selamat ya atas pertunangan Ibu dengan Pak Imam.
Dan ibu memang benar-benar pasangan yang sangat serasi.
Bapak bisa aja. Terima kasih, Pak Alan. Oh iya, Bu.
oh iya bu kamu mau berbicara
Makan. Enggak perlu, Pak.
Biar saya pesankan ya. Saya datang kemari.
Baiklah kalau begitu.
Bukannya begitu, Kek. Nadia itu kan perlu waktu.
Nadia perlu pikir-pikir lagi.
Kamu belum percaya sama Robin.
Jujur iya, Kek.
Tapi dengan kejadian tadi, Nadia tambah nggak yakin.
Kek, anak-anak yang Nadia lihat tadi.
Itu sama seperti anak-anak yang di tempat Robin.
Mereka main judi dan mereka.
Ada Mas Robin di luar.
Suruh masuk, suruh masuk.
Sebelumnya saya mau minta maaf pada kakek.
Maksud saya kemari ingin menyampaikan.
Bahwa saya tidak jadi bertunangan dengan Nadia.
Kamu tidak mau bertunangan dengan Nadia.
Saya tidak bisa bertunangan lalu menikah dengan kamu, Nadia.
Kenapa kamu tidak mau bertunangan dengan Nadia?
Saya rasa Nadia tidak sepenuhnya bahagia dengan hubungan ini, Kek.

Saya.

dan kemungkinan ini kek
Dia tidak ingin menikah dengan saya.
Dan saya tidak memaksa, Kek.
Dari mana kamu tahu kalau saya nggak mau bertunangan sama kamu?
Nadia, beberapa hari ini saya sering memperhatikan kamu.
Meskipun wajah kamu tersenyum.
Tapi di dalam hati kamu ada yang hilang.
Dan yang lebih parahnya lagi,
Kamu tidak bersemangat dengan pertunangan ini.
Nadia, saya bukan orang yang egois.
Saya terlalu cinta dengan kamu, Nadia.
Saya tidak ingin memaksakan sedikit pun dari kamu.
Kalau kamu sudah siap, hubungi saya.
Saya pasti datang.
Sampai pada hari itu tiba.
Apa ini? Itu cincin seharusnya untuk kamu.
Kamu bisa menerima itu?